Untuk mengetahui informasi terkini, kami telah terhubung melalui Skype dengan Wakil Wali Kota Bandung, Pak Yana Mulyana.
Selamat sore Pak Yana, apakah Anda hari ini sehat?
Alhamdulillah, mudah-mudahan semakin membaik dan tetap stabil. Terima kasih, Mbak Dea. Iya.
Pak Yana, ini saya pengen mengetahui lebih lanjut bagaimana pantauan hari perdana PSBB di Kota Bandung.
Apa saja kemudian bentuk pelanggarannya yang masih dilakukan oleh warga?
Ya, bismillah lah hari ini Kota Bandung melaksanakan PSBB bersama kabupaten kota lain di Bandung Raya.
Alhamdulillah sih sebetulnya persiapan kalau kita dan sosialisasi terus dilakukan.
Tapi memang tadi saya mantau beberapa checkpoint yang menuju masuk Kota Bandung masih cukup.
Pelanggaran rata-rata nggak pakai masker. Ini yang sebetulnya cukup kita sayangkan.
Karena kan kalau nggak pakai masker itu.
Berarti dia nggak sayang dirinya sendiri atau dia juga mungkin nggak sayang sama orang lain.
Karena bisa menularkan atau bisa ditularkan.
Tapi terus kita sekalian yang tadi memberi edukasi lah teman-teman di lapangan kepada warga yang akan masuk ke Kota Bandung.
Yang penting masyarakat itu paham bahwa PSBB itu bukan lockdown, bukan menutup kota Bandung.
Tapi membatasi masyarakat yang akan keluar masuk Kota Bandung.
Pak Yana, selain ada
Tadi pelanggaran tidak menggunakan masker.
Bagaimana dengan pelanggaran-pelanggaran lain seperti berboncengan, kemudian juga jumlah penumpang di dalam kendaraan roda 4?
Dan kalau roda empat itu rata-rata kalau yang kapasitasnya dua baris itu memang masih banyak sekali orang yang duduknya sebelahan.
Ya, sama petugas diberhentikan untuk yang satu pindah ke belakang.
Sehingga tadi karena kita dari awal sepakat bahwa.
PSBB Kota Bandung karena sudah ada beberapa daerah lain melakukan PSBB.
Kita belajar dari kekurangan apa kelebihannya, sehingga mudah-mudahan pelaksanaan PSBB di Kota Bandung bisa lebih baik.
Dan maksud tujuannya untuk mencegah penyebaran COVID-19 ini mudah-mudahan ini bisa berjalan dengan baik.
Di hari pertama ini apakah sudah ada konsekuensi hukum yang diberikan?
Oleh petugas di lapangan terkait dengan pelanggaran-pelanggaran tersebut, Pak?
Tadi saya lihat di laporan petugas, saya lupa tapi di arah mana, ada yang memang dikembalikan karena yang bersangkutan berboncengan.
Terus nggak pakai masker, ya secara baik-baik katanya sih kurang menerima ya, akhirnya dengan mohon maaf dikembalikan ke daerah asal.
Satu masyarakat.
Apakah ini menjadi sebuah fakta bahwa sosialisasi PSBB kepada warga Bapak ini dinilai kurang merata atau bagaimana?
Jadi gini punten, bukan saya berarti menyalahkan teman-teman di wilayah lain.
Kan yang masuknya bukan warga kami.
Kami sosialisasi itu kan kami lakukan di wilayah kami gitu ya.
Cukup masif.
Tapi mungkin ya, harusnya dibantu juga dengan serempak Bandung Raya melakukan sosialisasi ini bersama-sama gitu ya.
Saat kemudian Bandung Raya mengajukan PSBB ke Kementerian Kesehatan, apa sebenarnya pertimbangan yang kemudian menjadi alasan dari
Pemerintah Bandung Raya untuk mengajukan PSBB sebelumnya?
Karena memang khusus Kota Bandung itu peningkatan OPD maupun PDP serta yang positif itu cukup tinggi gitu ya.
Dan termasuk di daerah tetangga juga memang peningkatannya, tren naiknya cukup tinggi lah.
Jadi sehingga disepakati, terutama kita juga agak kemarin sebelum ada.
Larangan dari Pak Jokowi, kita juga cukup khawatir karena daerah kita ini daerah yang menjadi tujuan mudik dari warga masyarakat sekitar Bandung Raya yang bekerja di luar Bandung Raya ya.
Berbicara soal mudik ini menarik Pak Yana, karena sesaat lagi akan memasuki bulan puasa, kemudian sebulan lagi Hari Raya Idul Fitri.
Bagaimana langkah yang akan dilakukan oleh pemerintah Bandung Raya untuk bisa menekan jumlah
Atau membatasi.
Ya, kalau kami sih sebetulnya dengan membatasi PSBB ini di terminal, di stasiun kereta api, itu kan kita sudah batasi orang bisa masuk.
Tapi kalaupun ternyata yang bersangkutan juga tetap bisa pulang ke rumahnya, kami sudah titip ke aparat kewilayahan termasuk RT RW untuk mendata.
Dan yang bersangkutan kalau sudah terlanjur pulang mudik, ya mau tidak mau.
Suka tidak suka dia harus isolasi mandiri selama minimal 14 hari.
Pak Yana, terakhir ini kan di hari pertama langkah-langkah yang dilakukan oleh petugas di lapangan ini persuasif dan sekaligus memberikan sosialisasi kepada warga.
Kira-kira di hari keberapa aturan PSBB ini akan diberlakukan seperti konsekuensi hukum misalnya?
Ya, sebetulnya kemarin di beberapa simulasi kita sudah sepakat.
Instansi TNI Polri yang terlibat dalam PSBB ini, bahwa kita harus belajar dari wilayah lain.
Jadi intinya kemarin kita sampaikan bahwa kita harus tegas tapi humanis gaya Kota Bandung lah gitu ya.
Jadi kalau misalkan maaf Bapak Ibu nggak pakai masker, nggak pakai sarung tangan, penumpangnya lebih, ya maaf.
Misalkan kembali atau karena Bapak Ibu panasnya lebih dari 38 derajat.
Lebih baik di rumah.
Atau kita tanya maksud tujuannya juga nggak jelas, maaf lebih baik diem di rumah.
Mudah-mudahan dengan itu masyarakat semakin menyayangi diri mereka sendiri dan mereka juga care terhadap orang lain.
Karena cukup banyak sekarang yang saya baca orang tanpa gejala.
Ini yang sebetulnya kita khawatirkan ya.
Karena dia karena fisiknya mungkin baik, imunnya baik, merasa sehat.
Akhirnya dia bisa menularkan kepada keluarga, sahabat maupun siapa pun orang yang tidak dia kenal.
Itu yang kita khawatirkan.
Baik, terima kasih Wakil Wali Kota Bandung Yana Mulyana terkait bagaimana penyelenggaraan PSBB hari pertama di Bandung Raya.